Dalam upaya memperluas peningkatan pemahaman masyarakat tentang kebanksentralan melalui media baca,
Bank Indonesia kembali meresmikan Pojok Baca BI Corner di Perpustakaan Daerah Kota Surabaya pada Kamis 28 Oktober.
Peresmian BI Corner tersebut dilakukan oleh Deputi Gubernur Bank Indonesia Hendar.
Dihadiri pejabat Wali Kota Surabaya Nurwiyatno, serta para pejabat SKPD Kota Surabaya.
Menurut Deputi Gubernur Hendar,
BI Corner merupakan perpanjangan tangan Perpustakaan Bank Indonesia.
Yang terdapat di kantor pusat dan setiap kantor perwakilan daerah.
Pustaka yang dimiliki BI Corner, selain buku-buku mengenai ekonomi dan kebanksentralan.
Juga tentang pengetahuan umum.
Sehingga seluruh lapisan masyarakat dapat memetik manfaat yang ada di pojok baca tersebut.
Otoritas moneter itu efektivitas kebijakannya itu sangat tergantung kepada kredibilitas.
Kredibilitas dari otoritas dari Bank Indonesia.
Dan salah satu kredibilitas itu kan bisa diwujudkan kalau kita bisa mengemukakan pertimbangan-pertimbangan apa ketika melakukan satu kebijakan.
Gitu ya. Misalnya kebijakan yang terkait dengan suku bunga atau kebijakan dengan kaitan itu.
Kenapa Bank Indonesia mengambil kebijakan ini?
Kenapa? Nah, ini perlu dikomunikasikan.
Nah, salah satu komunikasi tentu di samping press release Bank Indonesia, ini juga kita hadir dalam bentuk BI Corner.
Dengan pemahaman yang baik tentang kebanksentralan,
Maka pembentukan perspektif masyarakat atas komunikasi yang diberikan Bank Indonesia akan tepat.
Dengan begitu, masyarakat akan mudah memahami setiap transmisi dari kebijakan-kebijakan Bank Indonesia.